Kerusuhan terjadi dalam unjuk rasa di depan gedung KPK. Kita langsung menuju gedung KPK Kuningan, Jakarta.
Untuk menyaksikan situasi terkini di depan gedung KPK.
Seperti yang Anda saksikan saat ini, demonstrasi dilakukan oleh
Massa yang berasal dari Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau
GMII.
Tenang, tenang, duduk, duduk.
Beberapa saat yang lalu massa melakukan aksi bakar ban di depan gedung KPK.
Dan polisi akhirnya mencoba untuk menenangkan.

Menjadi rusuh.
Demonstrasi sendiri dimulai sejak siang tadi.
Sementara massa yang berasal dari PMII hadir sekitar pukul 16 waktu Indonesia Barat.
Ada beberapa tuntutan yang mereka suarakan.
Di antaranya adalah menuntut untuk Ketua KPK yang menjabat saat ini.
Agus Raharjo untuk mundur dari jabatannya.
Dan massa juga meminta untuk komisioner KPK yang baru untuk bisa segera dilantik.
Dan beberapa poin yang mereka garis bawahi adalah.
Ada poin-poin dalam revisi Undang-Undang KPK.
Yang menurut mereka tepat untuk pasal-pasal dalam Undang-Undang KPK.
Yang menurut mereka tepat untuk dilakukan revisi.
Selain itu, massa aksi juga meminta
terima kasih pak
KPK untuk.
Oke Pak, terima kasih Pak. Sekali lagi. Oke, Pak Sopir silakan mundur.
Dan memang dalam beberapa hari terakhir,
Aksi demonstrasi kerap terjadi di depan gedung KPK.
Dan tadi siang juga sempat ada massa dari kelompok lain.
Yang melakukan unjuk rasa di depan gedung KPK.
Di antaranya dari Himpunan.
Aktivis Milenial Indonesia.
Kemudian Gerakan Mahasiswa Indonesia dan Aliansi Pemuda dan Mahasiswa.
Untuk perbaikan.

Kita yang ditahan silakan dibalikan. Jangan sampai ada sahabat kami. Oke. Diam, diam. Oke. Satu komando diam.
Dan yang Anda saksikan di layar saat ini adalah
Aksi demonstrasi yang dilakukan oleh Pergerakan Mahasiswa Islam Indonesia atau PMII.
Aksi yang sempat rusuh akhirnya berhasil ditenangkan.
Diamankan dan unjuk rasa akhirnya diupayakan.
Untuk dibubarkan oleh pihak aparat kepolisian.
Yang memang sejak kemarin terus berjaga-jaga di depan Gedung Merah Putih.
Sudah kami sampaikan, tuntutan sudah kami sampaikan, kami akan bubar dengan tertib.